Cara berpikir MK itu balik dia.
Jadi kita sebenarnya tidak meminta terobosan hukum.
Sebagai the guardian of the Constitution, sebagai pengawal penjaga konstitusi.
Jadi kalau kita lihat putusan pertama Pilpres tahun 2004.
MK sudah jelaskan dalam putusan Wiranto dan Salahuddin Wahid.
Yang meminta MK tidak terhalang untuk melihat.
Atau memproses hal-hal yang sifatnya kualitatif.
Jadi kalau misalnya yang sono bilang salah kamar.
Yang sono bilang ini tidak sesuai dengan hukum acara yang berlaku secara universal.
Nah, kelihatannya mereka perlu harus belajar lagi ya.
Pengantar hukum acara konstitusi.
Karena orang-orang di sini ini orang-orang Mahkamah Konstitusi semua.
Tapi kalau ke pengadilan sana ya silakan saja.
Yang kedua, tiga argumen pokok kita proven, terbukti.
Satu, pencalonan Gibran tidak sah, melanggar hukum dan konstitusi.
Dan itu sudah dikonfirmasi dengan ahli.
Dan mudah-mudahan logika ini akan diperkuat lagi dengan pemanggilan DKPP dan lain sebagainya.
Yang kedua, soal bansos, proven, bahkan dengan pakai ekonometri.
Bisa dihitung bahwa sesungguhnya kemenangan paslon 02 itu tidak mencapai 50% plus 1.
Seandainya Jokowi tidak cawe-cawe plus bansosnya.
Dapat kualitatif tapi dapat juga kuantitatif.
Dan yang paling penting juga adalah Sirekap.
Sirekap itu selalu diremehkan sebagai alat bantu saja, alat bantu saja.
Padahal saya katakan itu alat bantu kecurangan.
Teman-teman lihat bagaimana Sirekap itu luar biasa.
Dia kacau, diperbaikin ratusan ribu kali.
Tapi tetap saja kemenangan 58% itu nggak berubah.
Bisa confirm dengan berjenjangnya.
Maka kesimpulannya hanya satu saja.
Dua-duanya tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, tetapi sekali lagi.
Kita mempermasalahkan governance pemilu secara besar yang kita anggap ada pelanggaran konstitusi.
Maka kemudian mahkamah memerintahkan pemungutan suara ulang di seluruh TPS.
Belajar dari putusan mahkamah terdahulu.
Ini ada arah keraguan mahkamah ya, terhadap dugaan-dugaan kecurangan dalam penggelontoran bansos ini.
Yang ingin diketahui dari keempat menteri yang dihadirkan.
Yang kedua, yang terakhir, tadi Mahkamah menegaskan ketika Bawaslu setelah dimintai untuk melengkapi bukti itu.
Kemudian mengkonfirmasi bahwa ada pelanggaran-pelanggaran yang tidak diselesaikan oleh Bawaslu.
Itu mahkamah akan mengambil alih itu.
Sekarang silakan kalau ada yang mau bertanya.
Ada peluang bagi para menteri itu untuk
Mangkir hadir dari

Oleh presiden karena mereka adalah pembantu presiden.
Kemudian yang kedua, apa yang diharapkan dari para kuasa hukum pemohon satu?
Empat menteri dan DKPP ini hadir pada hari Jumat mendatang.
Saya kira urgensi dipanggilnya beberapa mantri dan DKPP.
Itu sesungguhnya memang adalah pertimbangan dari permohonan kami.
Walaupun itu adalah kewenangan sepenuhnya Mahkamah Konstitusi untuk memanggil lembaga-lembaga.
Menteri-menteri dan DKPP.
Siapa pun warga negara, pejabat publik.
Hatta semut pun dipanggil oleh Mahkamah Konstitusi harus datang.
Karena ini akan menjelaskan apa sesungguhnya yang terjadi.
Dari substansi persoalan persoalan.
Isu-isu berkaitan dengan yang dimohonkan oleh pemohon berkaitan dengan pelaksanaan pemilu.
Yang harus dilaksanakan dengan prinsip-prinsip langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Apa yang kita harapkan dari menteri-menteri?
Kami sesungguhnya memang ada yang perlu dikonfirmasi.
Karena data kemiskinan itu, data penerima dari bansos itu harusnya datanya di Menteri Sosial.
Tapi kenyataannya untuk khusus bansos El Nino, BLT El Nino.
Itu semuanya bukan dari.
Mensos, padahal dalam undang-undang tentang fakir miskin itu.
Yang punya data terpadu itu, yang berwenang itu adalah Mensos.
Itulah kira-kira yang harus diminta penjelasan oleh, termasuk bagaimana penganggarannya.
Kenapa penganggarannya ketika pada puncak-puncak COVID dibandingkan dengan
Sama dengan peristiwa El Nino.
Padahal 21 itu lebih, 2021 itu lebih dahsyat El Nino-nya ketimbang 2000.
Dan kenapa penggelontorannya pun harus menjelang pemilu?
Dari Januari, puncaknya dari awal Februari.
Gentong babi yang sudah dijembakkan oleh saksi kami.
Sangat mempengaruhi perolehan suara.
Karena penduduk rakyat Indonesia masih di bawah garis kemiskinan.
Sehingga itulah kira-kira yang akan dimintakan penjelasan secara umum oleh.
Walaupun tidak tahu nanti mahkamah kemudian akan menggali apa saja.
Karena kami tidak bisa bertanya.
Yang terakhir adalah berkaitan dengan saksi kami.
Perlu teman-teman wartawan ketahui bahwa.
Ada lebih 10 orang dari ada kepala desa di provinsi tertentu.
Untuk jadi saksi di Mahkamah Konstitusi.
Ada beberapa saksi di Jawa Timur.
Jadi detik-detik akhir di Mahkamah Konstitusi.
Kita kesulitan untuk mencari fakta, saksi fakta.
Jadi ketakutan, intimidasi sampai hari ini luar biasa.
Kita selamatkan reformasi.
Ya, baik. Ada. Oke, berkaitan dengan kewajiban menteri untuk hadir.
Menteri itu sekalipun dia adalah pembantu presiden.
Kita juga harus pahami dia adalah pejabat publik.
Sudah ditonton oleh berjuta-juta masyarakat Indonesia.
Yang menjadi kepentingan publik untuk diketahui.
Kami sudah mendalilkan adanya politisasi bansos.
Ahli-ahli kami juga sudah membuktikan.
Apakah betul proses penganggaran?
Apakah betul pendataan dan lain sebagainya itu?
Dilakukan dengan sebenar-benarnya.
Sebaik-baiknya sesuai dengan kepentingan yang seharusnya.
Jadi kehadiran menteri bukan hanya persoalan.
Dia bisa ditolak atau tidak oleh presiden.
Di persidangan Mahkamah Konstitusi.
Tetapi mereka punya kepentingan.
Bagaimana publik bisa mendapatkan jawaban yang pasti.
Bahwa ada cawe-cawe yang dilakukan oleh presiden.
Terhadap proses pemilu yang sudah berjalan.
Begini, terakhir ya, closingnya.
Kalau bersih, kenapa risih? Ya kan?
Kalau benar, kenapa gelisah? Gitu.
Oke ya, jadi terima kasih.